Perhelatan megah Asian Games 2018 sudah di depan mata dan tentunya kita Indonesia sebagai tuan rumah.
Sudah harus siap menyambut para kontingen Asia yang akan datang.
Sudah disediakan tempat-tempat tinggal oleh pemerintah. Satu ada di Palembang, Sumatera Selatan.
Dan satunya ada di tempat saya sekarang berada ini, di Kemayoran, Jakarta Utara.
Dan untuk mengetahui sudah sejauh mana sih progres proyek yang sudah dibangun dari tahun 2016 ini.
Dan seharusnya sudah rampung pada bulan Juli 2000.
Saya akan ngobrol-ngobrol langsung dengan Direktur Utama dari PPK Kemayoran, Pak Dwi Nugroho.
Dan sekarang saya mau cari padi.
Yuk.
Apa kabar? Baik, selamat sore. Iya.
Pak Dwi, jadi kan mau ngajak saya keliling di sini.
Oh, siap.
Mari. Mm-mm.
kemayoran ini sudah bisa dikatakan hampir rampung

kita bisa lihat ya si pak mulai dari mana dulu nih kan
Jadi ini adalah kita masuk ke dalam satu unit dulu.
Ini unit yang menjadi tempat penginapan mereka.
Mewah ya.
Inilah, ini ukurannya nih Bu Mbak Hanum ya, 36 meter persegi.
Jadi terdiri dari
Ruang tamu, ada kamar mandi, dua kamar tidur dengan fasilitas 2-3 tempat tidur.
Satu tempat tidur, yang ini.
Iya. Semuanya kayak gitu.
Jadi ini standarnya nanti tempat penginapan ini satu unit bisa menampung 3 atlet.
Oke. Nah, mereka juga apa namanya dilengkapi dengan air condition.
Jadi setiap kamar ada.
AC.
Untuk kamar mandinya mereka juga ada untuk pemanas.
Jadi boleh dikatakan ini levelnya level hotel bintang 3 nih.
Udah cukup internasional lah ya.
Baik, baik.
Memang kemarin dari tim OCA sudah pernah meninjau di tempat kita.
Ya, alhamdulillah ya, semua standar ini memang udah sesuai standar untuk kegiatan Asian Games.
Ini juga ada untuk apa?
Untuk area kitchen ya.
Kalau memang mereka nanti memanfaatkan.
Jadi bisa masak sendiri nanti atlet-atletnya di sini.
Ada view-nya juga ya.
Nah, ini nanti tengahnya ini.
Jadi ini kan nanti pintu masuknya mereka di drop off dari sisi sebelah timur situ.
Nanti di tengah sini adalah plaza.
Barisan dari bendera-bendera.
Terus nanti kita punya dining hall itu ada di sisi selatan sana.
Oh, di seberang sana.
Itu bisa sampai dengan 4.000 atlet lah.
Kapasitas dining hallnya.
Siap, kita menuju ke tempat selanjutnya.
kita mau kemana lagi nih pak duyang
Jadi sambil kita jalan,
Fasilitas lainnya yang ada 3 lantai di bawah ini, Mbak Anu.
Jadi dari lantai lobi.
Mereka nanti turun di lobi ya dari depan.
Di bawah itu nanti semua disediakan ruangan-ruangan untuk official.
Jadi baik itu dari ruangan kesehatan, poli, terus ruangan untuk meeting, ruangan perwakilan dari masing-masing cabang olahraga.
Ya, sekarang kita akan menuju lantai ke-16.

Jadi kalau misalnya sampai terjadi apa-apa, semua penghuni yang di lantai atas itu cukup berkumpul di sini.
Titik kumpulnya.
titik kumpul di sini
jadi nggak perlu turun sampai bawah
Nanti dari sini baru mereka dibantu untuk evakuasi ke lantai yang lebih rendah lagi.
Nah, khusus yang di bangunan atau di tower ini memang sedikit ada pengecualian ini.
Ini oleh pihak kontraktor dibuat semacam jogging track.
Jadi bisa sampai lari-lari.
Jadi ini semacam ada jogging track.
Rest and relax buat penghuni ya.
Jadi nanti ya apalagi kita lihat ini pemandangan.
Ini Jakarta sebelah utara nih Mbak Hanum.
City view-nya Jakarta.
Jadi nanti ini kita bisa tunjukkanlah di sini buat tamu-tamu kita dari luar bahwa ini Jakarta.
Proyek senilai 3,5 triliun ini akan rampung dan sudah siap ditempati pada Desember 2017 mendatang.
Mendukung pelaksanaan dan kelancaran Asian Games 2018.